Ya, ini sudah kita lihat ya. Para tamu undangan terhormat,
Iring-iringan dari mempelai laki-laki.
Sudah jalan berjalan begitu untuk menuju ke lokasi begitu.
Kalau kita lihat Bapak Menko PMK. Milik Kedaton Ambarukmo sebagai penanda
Bapak Muhajir Effendi. Acara akan di.
Akan hadir menjadi pemimpin.
Dan mangsah yang artinya berkarya. Ya, jadi juru bicara.
Tak lupa juga tadi mungkin penasaran buat Jan Ethes tuh.
Jan Ethes tampak menikmati sekali ya.
Dalam rombongan ini ya gitu. Lebih pemimpin dari yang memimpin rombongan.
Mungkin rombongannya juga ikut Jan Ethes aja.
Laras slendro pathet manyura.
Sebagai gending doa.
Tuhan Yang Maha Kuasa.
Dalam rangkaian acara pernikahan.
Pendopo Agung Kedaton.
Calon pengantin putra.
Didampingi Bapak Joko Widodo.
Beserta Ibu Iriana Joko Widodo.
Bapak Muhajir Effendi.
Dan Bapak Muhammad Bobi Afif Nasution.
Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yang terhormat Bapak Joko.
jurubicara dari keluarga calon mempelai putri disilakan menuju penyambutan
hadirin di mohon berkenan berdiri terima kasih
Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Matur nuwun Bapak Muhadjir.
Wedaring Gati disampaikan oleh Bapak Muhammad Mashudi. Dengan hormat disilakan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nun tumanggap pangandikanipun.
Dr. Anda Sofiatun Gudono.
Calon temanten kakung.
And Ajeng Erina Sofia.
Wanci setunggal siang.
Agung Royal Ambarukmo.
Lelenggahan hanyekseni.
Nyuwun agungipun pangapunten.
Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Terima kasih kami ucapkan kepada.
Juru bicara keluarga Ibu Sofiatun Gudono.
Bapak Muhammad Masudi.
Maksud telah bersambut.
Dan niat pun telah.
Bulat sepakat dalam acara.

Ibu Sofiatun Gudono.
Saudara Alen Adam Rinaldi Gudono.
Menyambut Bapak Joko Widodo.
Alhamdulillahirabbil alamin, puji dan syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala. Upacara penyerahan dan penerimaan calon mempelai putra.
Joko Widodo. Calon mempelai putra Ananda Kaesang Pangarep telah duduk.